Mas, kalau aku selalu menyusahkan.
Sekarang beristirahatlah saja.
Baik nih Mas. Terima kasih.
Kalian tidak akan bisa mengalahkanku.
Nimas, tapi aku tidak memiliki perasaan padanya.
Tidak biasa, tidak apa-apa.
Itu bukanlah hal yang buruk.
Kamu adalah orang yang beruntung.
Tapi aku beruntung.
Kenal dirimu, Rara Santang.
Abiyasa, bukan kamu yang beruntung.
Karena Allah sudah memperkenalkanku dengan dirimu.
Seberapa besar keberuntunganmu, Rara Santang.
I said to get it!
masa itu kekis
Masih belum kapok? Hah? Masih.
Mau.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
masih belum kapok
Cahaya apa ini? Kenapa terasa seperti hendak mengiris-iris mataku?
Tolong! Jangan ganggu mereka.
Aji.
Apa ini? Ini kesempatan aku.
Dari mana kamu mendapatkan senjata sabit kembarmu?
Aku pernah bertarung dengan penyusup.
Yang menggunakan sabit kembar.
Kenapa dia menanyakan hal itu?
Kalau aku sampai ketahuan.
Rencanaku bisa gagal berantakan.
Oh itu, ya.
Aku baru ingat nih, Mas.
Aku punya perguruan.
Namanya Bango Dua.
Senjata sabit kembar itu.
Memang dari perguruanku.
Mungkin itu adalah.
Dia menyerang Pajajaran.
Dadaku sakit sekali.
Abiyasa, aku mohon.
Kamu jangan terlalu banyak bergerak.
Karena keadaanmu belum pulih benar.
Kalau aku selalu.
Kalian tidak akan bisa mengalahkanku.
Ujang, kamu makan dulu.

Juga hebat. Kamu yang hebatan. Kamu. Terima kasih, Una. Ujang.
Sudah menolong. Sama-sama.
Akhirnya kau berhasil menangkap kepala perampok itu.
Kepala perampok itu adalah.
Kau jangan sembarangan menuduh.
Hamba tidak berani berbohong, Gusti Prabu.
Putri Kedasihlah kepala perampok itu.
Hamba renggut dari leher Putri Kedasi.
Kala itu dia memakai topeng, Gusti Prabu.
Aku akan menghasutnya.
Supaya Putri Kedasi dihukum mati.
Kalau Putri Kedasi sudah mati.
Bagaimana caranya membunuhmu?
Tidak akan ada penghalang lagi bagiku.
Untuk menjadi penguasa.
Bawa aku menemuinya.

aku menemukan mereka

tapi aku sudah ternyata
tapi hanya beresiko saya
Aku

ia sangat dise israelis
kita akan lihat